Namun, untuk mendapatkan manfaat terbaik bandrek,
IoT merupakan teknologi yang memungkinkan suatu benda dapat terhubung dengan perangkat lainnya.
Sementara itu, terdapat argumen bahwa ganja sebagai obat harus diperlakukan dengan cara yang sama.
Sama yang pasti daging burger atau beef.
Saat itu ya benar-benar tersentuh sekali sampai ayah kunjungan juga sih ke rumah anak-anak yang nggak ngaji ini.
Kerugian para nelayan untuk melakukan pencarian ikan di sana.
Ada tambahan cabai, bagi yang suka pedas itu bisa ditambah.
Eh, Tas, tapi lu kalau keluarga gak ada yang basket ya berarti ya?
Nyawa dan keselamatan anak yang diutamakan.
Saat ini sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Sama ini ikonnya Kota Lama kan, jadi kita ke sini.
Karena bisa-bisa.
Sampai keringetan tuh, terus dipadukan sama kacang dan juga ada telur asin yang sepertinya dipindang.
Dan seperti biasa jika pemeriksaan pertama sebagai saksi itu ia hanya dimintai klarifikasi atau keterangan saja.
Jadi gue cari investor yang mau melanjutkan.
Perbaikan-perbaikan di sektor keamanan dan juga keselamatan.
Mereka kini kembali dirawat di tenda darurat yang masih disiapkan di depan rumah sakit.
Itu jadi kayak siklus sih yang sampai sekarang masih sering dilakukan.
Mengubah mindset para pelaku sepak bola kita.
Ya sebelum bergabung di Baitul Quro.
Warga sudah 4 hari tidur di tenda terpal dengan hawa dingin dan minim bantuan.
Dan kita pelajari, supaya kita tidak terjebak.
Saya berada di kantor Menteri Keuangan. Bu Ani, apa kabar?
Alasan ekonomi setelah ayah atau ibunya meninggal dunia.
sehingga konsumsi banderik yang terlalu banyak sehingga konsumsi banderik yang terlalu banyak
Posisi prediksinya moderate.
Atau masyarakat yang tiba ini bisa terlayani dengan baik.
Setelah itu, muncul pula nama mantan Sekjen PSSI.
Waktu itu kepikiran nggak untuk.
Seharusnya hanya menjadi salah satu faktor saja.
Sarasehan 100 Ekonom dengan tema Normalisasi Kebijakan Menuju Pemulihan Ekonomi Indonesia.
Ini padahal sudah jelas mereka harus mulai melakukannya.